Saya kira Pak Mahfud juga salah satu tokoh yang dalam radar kami.
Kenapa? Beliau adalah seorang punya pengalaman empirik di dunia birokrasi yang juga sejak zaman pemerintahan Gus Dur ya.
Dan juga dia dari kalangan kampus yang sangat-sangat kredibel.
Dia ahli hukum tata negara yang cukup baik dan sangat, sekali lagi sangat kredibel.
Dan kita lihat juga integritasnya juga sangat baik.
Sehingga itu malah itu juga menjadi satu yang menjadi pertimbangan-pertimbangan kami.
Tetapi juga tak kalah lain adalah tokoh-tokoh yang lain.
Level sebesar semacam Pak Mahfud MD.
Dan saya secara pribadi kenal baik sama Pak Mahfud.